Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa PKB Muhaimin Iskandar menyampaikan harapannya agar partainya mendapatkan 10 kursi menteri di periode Kabinet Jokowi selanjutnya.
Hal tersebut disampaikan Muhaimin saat ditemui di sela-sela dialog kebangsaan di Jakarta Sabtu malam.
Selain bertambahnya kursi menteri di kabinet, Muhaimin juga berharap adanya pertemuan antara Jokowi dan Prabowo pasca pemilu.
2019. Sehingga Indonesia tetap aman, damai, dan adil. Saya berharap Pak Jokowi segera ketemu dengan Pak Prabowo, duduk bersama mengatasi kerumitan yang mungkin panas dan muncul.
Nah, mengenai Ekspektasi kursi menteri nggak dari PKB? Ekspektasi kursi menteri dari PKB ada nggak?
Ya tentu kita pasrahkan ke Pak Jokowi.
Berarti target 10 tadi, 10 menteri benar?
Ya, doa, doa.
Akan bisa sebanyak-banyaknya doa. Memang target.